Sini ya.
Mama bersihin dulu tangan kamu.
Ya diganti dulu perbannya.
Takutnya nanti kotor, nanti nggak sembuh-sembuh sayang.
Kenapa nggak mau?
Mau ya? Ini buat kebaikan kamu, Rena.
Membaik, gak boleh. Silahkan diminum, Bu Sarah.
Pak Surya. Silakan. Saya sebenarnya khawatir banget.
Andin bukan tipe seperti itu.
Dia pasti bisa menerima kenyataan kok.
Ya, saya setuju sama Pak Surya, Bu Sarah.
Seperti yang Pak Surya bilang.
Kita semua tahu bahwa Andin itu adalah perempuan yang sangat kuat.
Seberat apa pun cobaannya, dia pasti bisa melewati ini semua.
Percaya deh, Andin pasti bisa melewati ini semua.
Eh, ada Dede Askara.
Itu Dede Askaranya lihat tuh.
Oma nih.
pak surya mau gendong asgara
Papa gendong.
Pak Surya mau gendong Askara atau mau
Oke, sini sama oma-omanya.
Panas, buka aja, buka aja.
Mbak Andin gak kenapa?
Udah tahu.
Kalau gue ternyata kena baby blues.
Indikasi, belum tentu baby blues ya.
Tapi gue minta maaf sama kalian berdua.
Pasti dengan terjadinya ini banyak emosi yang.
Kadang-kadang gak stabil mungkin kadang-kadang marah.
Berdampak juga sama kalian.
Tenang aja, gak apa-apa.
Aku minta tolong.
Tolong bantu aku ya.
Bantu aku untuk bisa jaga Rena sama Askara.
Sampai aku sembuh.
Gue selalu ada buat lo, Ndin.
Biar gimana pun keadaan lo, gue pasti ada di samping.
Lo gak usah minta maaf, gak apa-apa.
Kita selalu di sisi Mbak Andin kok.
Jangan nangis dong, Mbak Andin. Udah, ya. Udah.
Prasetya mau membesuk istri saya.
Elsa Anindita.
Mari saya antar, Pak.
Ibu Elsa, ada kunjungan buat kamu.
Ya, makasih ya.
terima kasih pak
Kamu sehat?
Seperti yang aku janji.
Kamu kan pengen belajar soal hukum.
Beberapa buku tentang pengantar hukum.
Cari tahu dulu hukum di Indonesia itu kayak gimana.
Makasih ya.
Aku gak nyangka deh kamu.
Bisa support aku sampai kayak gini.
Ya kan kalau memang kamu.
Mau jadi lebih baik lagi.
Makasih ya kamu masih setia sama aku.
Walaupun aku udah ngelakuin.
Banyak kesalahan dan ngerepotin kamu.
Kamu juga harus ingat.
Kita sekarang harus.
Menurunkan ego masing-masing.
Jadi kita bisa sama.
Bisa jalanin semua dari nol lagi.
Ini hukum pidana.
Nanti kalau kamu udah pakar.
Askaranya dibawa dulu ya.
Kita main sama Dede yuk.
Habis kok. Sama aku juga butuh.
Aku mau semua orang yang ada di sini.
Jangan ninggalin aku.
Kasih aku support, bantuan.
Supaya gejala ini juga bisa sembuhkan ini.
Juga buat Askara sama buat Rena.
Kita semua di sini ada selalu buat kamu.
Andin, kita semua di sini.
Kita akan support kamu.
Jadi kamu gak usah khawatir.
Ada Al, semua.
Kamu kuat, sayang.
Referensi temannya dokter Andi. Dia seorang psikolog yang bagus dan saya rasa cocok untuk case-nya.
Andin ini. Mama akan buatkan janji. Boleh minta tolong? Pasti, pasti. Ya. Udah, Andin, jangan nangis lagi. Nanti air matanya habis.
Kalau rendangnya Bu Sarah, saya juga mau.
Iya. Oke, kalau gitu. Terima kasih sekali, Pak Bagas.
Gas. Kalau gitu besok.
Jam 10 pagi, confirm ya. Thank you so much. Terima kasih. Dan besok jam 10 pagi, Pak Bagas, ini psikolog.
Yang saya bilang tadi sudah bisa menerima Andin. Ya, sayang. Makasih ya. Saya tuh tadinya takut banget loh.
Takut saya ngajak kamu ke sekolah.
Mau cerita masalah baby blues ini aja sama kamu, saya takut. Takut kamu makin down.
Tapi ternyata kamu kuat.
Ini kan.
Buat gue.
Good.
Sama tuh warnanya merah-merah. Makasih ya, Ma, Pa.
Habis. Hadiahnya Lego Technic. Bikin motor.
Bongkar pasang. Itu buat kalian berdua lah. Ya, terbukanya dalam aja.
Terima kasih Allah. Aku dikelilingi sama orang-orang baik. Keluarga yang selalu support aku dan dukung aku.
Makasih ya. Aku boleh ketemu Rena sama Askara dulu gak sebentar? Iya, boleh dong. Kok. Ya udah, dilap dulu tapi ya.
Udah saya temenin ya. Tapi saya menaruh kado dulu. Kamu duluan aja.
Kasian ya. Iya. Cobaan gak ada habis-habisnya buat mereka, Bu Rosa. Ya, saya yakin Andin.
Dan Al adalah manusia manusia yang kuat. Mereka pasti bisa melalui ini semua.
Insya Allah. Selama mereka bisa melewati ujian dengan bersama-sama.
Pastinya ikatan cinta mereka makin kuat.
Iya, Pak Surya, amin. Terima kasih juga sudah mendidik Andin menjadi perempuan yang luar biasa.
Denger deh, hukum adalah hati nurani publik. Bagus juga nih kutipannya.
No, kamu ngelamun sih? Enggak ngelamun. Lagi dengerin aja kamu membaca buku pengantarnya.
Kamu bisa menyerap semua informasinya. Apa sih, nggak keganggu juga. Ada kamu juga aku tetap.
Serius kok. Aku lihat buku yang kamu pilih semua bagus-bagus deh. Makasih ya.
Bengong lagi, kenapa sih? Enggak bengong. Cuman kamu tahu nggak bedanya hukum
Mama kamu. Apa? Hukum.
Mayungin negara. Kalau aku? Mau nggak mayungin aku? Apa sih? Enggak. Maksudnya tadi tuh.
Apa? Udah ngomong aja.
Pak Andika tadi udah ketemu sama bagian lapas.
Terus Pak Andika bilang ada kemungkinan kamu akan dapat remisi.
Dan itu masih harus nunggu beberapa hari lagi untuk dapat keputusan fixnya.
Beneran gak sih?
Ya ampun, aku seneng banget tau gak sih dengernya.
Aku udah gak sabar pengen kumpul lagi sama Keisha.
Doain aja mudah-mudahan ya.
Jadi masih mau nggak mainin aku?
Kan aku masih mau main sama opa dan oma.
Kok udah diajak ke sini aja, cus.
Ada yang gak boleh aku denger ya?
Tuh, Kakak Rena makin hari makin pinter itu tahu.
Kalau orang dewasa lagi kumpul itu kan berarti kan harus ngobrol.
Anak kecil nggak boleh ikut ikutan.
Lagi pula kan mama udah lama gak ketemu sama Oma Sarah.
Jadi lagi ngobrol dulu.
Kita bikin mama itu biar lega hatinya.
Biar gak sedih lagi.
Mama itu udah bahagia, sayang.
Cuma alangkah baiknya kalau sekarang itu kita bikin mama lebih lebih lebih lebih lebih lebih bahagia ya.
Kalau Rena bahagia, mama juga ikutan bahagia kok, sayang.
Ada di sini.
Ketemu sama Rena sama Askara.
Maaf ya kalau akhir-akhir ini Mama sering sedih.
Sering marahin Rena.
Ini aku jadi takut.
Mama marahin Rena itu untuk kebaikan Rena.
Supaya rena belajar.
Rena kan juga udah.
Tambah dewasa.
Bukan marah beneran sayang.
Senang papa lihatnya.
Rena sebagai kakak juga jadi harus kakak yang pintar ya.
Nanti saya lagi yang salah.
Nanti saya diomelin.
Mama gak sedih lagi.
Iya dong, harus dong.
Mama gak boleh sedih terus.
Makanya Rena buat mama jadi happy.
Kan sering dikasih tahu.
Lo jadi kakak yang baik ya.
Jadi contoh buat Askara juga.
Seneng banget ya, Mbak ya.
Kalau ngeliat keluarga kita itu kayak gini.
Nggak tenang banget. Ya, aku pengen nanya sesuatu sebenarnya.
Ayo coba tanya. Nanya nggak ya? Mainan anak.
gak tenang banget
ya aku pengen nanya sesuatu sebenernya
cuma aku gak mau kamu marah
yaudah marah aja
mainnya gak ya
kau kalaulah gue ayo di pengen teking ini
Aku harap kamu bisa mengartikan pelukan ini.
Produk kosmetik kita yang punya kompetitor di pasaran.
Dan membuat kita kalah saing.
Nanti saya akan sampaikan ke Pak Al ya.
Terima kasih banyak atas informasinya.
Ini mungkin Pak Al akan kecewa sih.
Tapi saya ingetin ke kalian ya.
Kita harus tetap berusaha untuk meningkatkan kembali penjualan produk kita.
Oke, meeting untuk malam ini sampai di sini.
Terima kasih banyak untuk kehadirannya.
Dan kalian boleh pulang.
Makasih ya, Pak.
Kalau gitu kami permisi dulu ya, Pak.
Kalau gitu saya juga duluan ya. Ya.
Yaudah, yaudah, gak apa-apa.
Udah lo istirahat aja, yang penting lo sehat.
Terus gue gimana dong?
Masa gue balik sendiri?
Kalau masuk juga masa gue duduk sendirian sih?
Kan kamu juga jadinya nggak sendirian.
Kok kamu di sini sih?
Iya, kebetulan tadi saya habis meeting di sini.
Kamu beneran mau ngopi sama aku?
Meskipun saya agak berharap sih.
Ya udah, yuk.
Bu Rosa, terima kasih banyak ya.
Sama-sama, Bu Sarah. Dadah, Opa. Dadah, Oma.
Dah.
Hati-hati di jalan, Pak.
Yaudah kalau gitu mama ke kamar ya.
Istirahat ya, Ma ya. Iya.
Udah dong, jangan nangis lagi ya.
Mau ikut nggak sama Oma? Enggak.
Aku mau tanya buku cerita dari Om Baik.
Kok belum sampai ke aku?
Ya, nanti papa tanyain ya.
Rena masuk aja sama mama dulu ke kamar ya.
Rena bisa nurut sama papa nggak?
Kalau papa bilang masuk kamar sama mama masuk kamar.
Nanti biar papa yang tanya.
Suruh Om Baik ke sini, Pa.
Nanti papa yang bicara ya.
Sekarang sama mama dulu.
Maaf saya telepon malam-malam.
Saya cuma pengen minta izin aja.
Mau ketemu dengan Rena.
Kalau bisa besok.
Karena saya mau ngasih buku-buku yang kemarin kelupaan di rumah sakit.
Pertama, saya mau mengucapkan terima kasih sekali karena.
Pada waktu itu Anda mau membantu saya.
Untuk membawa Rena ke UGD.
Anda nemenin Rena di sana.
Terima kasih banyak.
Tapi bukan karena Anda pernah membantu saya seperti itu.
Jadi Anda menyuruh-nyuruh saya seenaknya tentang Rena.
Saya telepon bukan untuk ngatur Anda.
Saya juga cuma pengen deket aja dengan Rena.
Seperti biasanya, jadi om baik buat Rena.
Saya juga gak akan macam macam kok.
Tapi hanya untuk memberi buku.
Waktunya setelah Rena makan siang dan sebelum Rena tidur siang.
Sekali lagi terima kasih ya.
Aduh, maaf ya, Mbak.
Catherine sebetulnya calon istri yang tepat.
Makasih ya, Kak.
Gak apa-apa, cuman kena baju aja sih. Tapi it's okay.
Dan kopinya juga jatuh semua.
Yaudah, biar saya pesenin lagi ya.
Atau ini aja kita minum berdua.
Enggak, saya bercanda. Nanti saya pesen.
Duduk sini ya.
Mama bersihin dulu tangan kamu.
Ya, diganti dulu perbannya.
Takutnya nanti kotor, nanti nggak sembuh-sembuh sayang.
Kenapa nggak mau?
Mau ya? Ini buat kebaikan kamu, Rena.
Mau bersihin ya?
Ma, kenapa sih, Ma?
Main juga nggak boleh.
Kemarin kan aku udah ditolongin.
Gak bisa ketemu sama om baik.
Besok om baiknya bisa ke sini setelah Rena pulang sekolah.
Tapi, ada tapinya ya.
Kalau mama atau papa.
Itu lagi ngomong, nggak boleh dibantah, ya.
Nggak boleh melawan orang tua.
Ini kan permintaannya Rena.
Saya mau mengajarkan untuk bisa berterima kasih sama orang yang sudah nolong.
Ya gimana pun Nino juga udah nolong Rena.
Udah bantu saya waktu itu.
Gak usah terlalu dipikirin.
Saya yang jamin Nino gak akan macam macam sama Rena.
Saya suruh Nino datang sebelum jam makan siang Rena.
Dan sebelum Rena.
Tidur.
Jadi waktunya nggak banyak.
Saya akan minta penjagaan dari Riza juga nanti.
Yang penting kita ngajarin anak kita gimana cara berterima kasih sama orang.
Dibersihin dulu lukanya.